Masyarakat berpenghasilan rendah di Pasuruan kini tak perlu risau lagi mencari hunian baru dengan harga ringan.
Pasalnya pemerintah kota mempunyai sebuah rumah susun sewa berkualitas hotel.
Selain bangunan baru, fasilitasnya juga dilengkapi dengan furniture. 3, 2, 1.
Inilah rumah susun sewa atau Rusunawa yang berada di Kelurahan Tembok Rejo, Kecamatan Purworejo, Kota Pasuruan.
Bangunan dengan 70 unit kamar sewa ini akhirnya mulai beroperasi pada Selasa siang.
Selain nyaman dan bersih, rusunawa ini cukup lengkap dengan desain menyerupai kamar hotel.
Di mana setiap unitnya dilengkapi dengan fasilitas seperti dua kamar dengan tempat tidurnya.
Meja makan, dapur hingga ruang tamu.
Pemerintah kota sendiri sengaja mendirikan bangunan ini.
Untuk memfasilitasi warga Kota Pasuruan berpenghasilan rendah.
Tanpa memiliki modal besar untuk tinggal di kota pusaka ini.
Jadi fasilitasnya ini jelas lebih baik ya, rusun ini.
Sehingga dan alhamdulillah menurut Pak Direktur dan juga BPK ini memang.
Yang mungkin melihat semua yang baik.
Yang ini diresmikan di sini. Dan ini adalah bentuk komitmen pemerintah yang dipimpin pemerintahnya Pak Jokowi.
Untuk masyarakat supaya mempunyai fasilitas perumahan yang memadai.
Sehat sehingga mereka bisa mendapat tempat tinggal yang layak.
Selain khusus warga Pasuruan, rusunawa ini juga diprioritaskan bagi mereka.
Yang menyandang disabilitas, yakni diberi kemudahan di lantai 1.
Bagi Anda yang berminat, cukup dengan merogoh kocek.
Rp300.000 hingga Rp400.000 per bulan untuk mengakses rusunawa ini.